Merebut senyumku, tapi sungguh tak akan lama.
Para tenaga medis tak hanya menyumbangkan waktu dan tenaga dalam memerangi COVID-19.
Mereka juga bersuara lewat lantunan lagu sebagai bentuk penyemangat bagi masyarakat dan tenaga medis yang tengah berjuang melawan COVID-19.
Di antaranya 7 dokter yang tergabung dalam Alveoli.
Mereka menyanyikan ulang lagu milik penyanyi Tulus bertajuk Manusia Kuat.
Para dokter yang berbeda-beda kota mulai dari Lampung, Purwakarta, Tasik, Papua, hingga di negeri Belanda ini.
Memberikan persembahan spesial dari dokter untuk Indonesia.
Ketujuh dokter yang pernah tergabung dalam satu grup nasyid semasa kuliah ini.
Sebelumnya juga pernah mengcover lagu Heal the World milik Michael Jackson.
Sementara itu, dokter dan pegawai RSUPN Dr. Cipto Mangunkusumo memberikan himbauan masyarakat agar tak mudik lewat cover lagu milik band Raja yang berjudul Jangan Mudik.
Dalam lagu ini, masyarakat diharapkan bisa mengikuti anjuran tak mudik dan memilih di rumah aja.
Jika sayang dengan keluarga di kampung halaman.
Serta anjuran untuk tetap menjaga kebersihan dan menjauhi keramaian.